Ini kalau lu ngantuk di sekolah sama temen-temen lu nih, nyot, nyot.
Nya, aku tuh ngundang Lucky, Opi, sama Glenn untuk datang sini. Boleh kan? Kita mau belajar.
Ah, yang bener lo.
Yeah, of course. Aku tuh minta tolong sama Daddy. Aku boleh bawa teman-teman ke sini.
Terus kata Daddy, oke boleh. Jadi mereka bakal datang deh.
Yaudah, gue mau bersyukur kalau lu pada belajar, asal jangan pada bercanda aja main, gak mau gua.
Nggak apa-apa kok, Tante. Soalnya kan kasihan sama Bismi. Bismi capek loh nanti.
Eh, kamu teh jangan ngebelain dia, Dina.
Asal kamu taunya, saya teh tidak suka melihat kamu males-malesan.
Kamu teh dikasih bantuan malah jadi kurang ajar. Tidak bagus.
Sok atuh dibantu si Dina. Kasihan. Aduh.
Eh, bang.
Hati-hati ya, Bang, ya. Bokap gue tuh dia suka nyuri duit dari pelanggannya.
Ah, yang bener lo.
Eh, serius ye. Ya gue sih cuma sekedar kasih tau lo aja.
Eh, bokap. Udah deh.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Pokoknya kalau dipijitin sini mesti mantap, maknyos.
Duit gua cepek mana nih?
Saya nggak tahu.
Lo mau dipermak sama gua?
Jangan dipermak. Aduh, muka sudah pas-pasan begini mau dipermak.
Kan tambah hancur, Bang.
Iya, sebentar.
Makanya kalau kerja tuh yang jujur.
Jangan suka nyuri.
Apes banget ya.
Tante, Opi pergi dulu ya.
Tumben geningan sore-sore gini udah mau jalan.
Opi mau belajar bersama di rumah Laura.
Rek main ke rumahnya si Laura.
Tante, Tante kenapa sih masih benci sama Laura?
Emang Laura salah apa sama Tante?
Henteu, tante mah tidak benci sama dia.
Siapa bilang tante benci sama dia?
Tante teh benci sama induk semangnya, si Omas, si tukang cuci, si mulut boros.
Kalau tante benci sama ibunya, ya nggak ada sangkut pautnya sama anaknya.
Lagian itu kan semua masa lalu.
Sampai kapan Tante mau mendam rasa benci Tante?
Ya udah, kalau emang Opi nggak boleh pergi, Opi akan tetap di rumah. Opi nggak ke rumah Laura.
Mau balik ke kamar, Tante.
Nanaonan masuk ke kamar segala.
Opi mau belajar sendiri aja.
Ya udah sana pergi ke rumahnya si Laura.
Ya serius, sok atuh tante izinin pergi sana.
Makasih ya, Tante.
Ya udah, Opi pergi dulu ya.
Nyari duit kita.
Eh, anak kurang ajar lu ya.
Nongol ngagetin gue lo.
Ada apaan sih?
Lagi duit deh.
Be, hari ini Lucky ada belajar kelompok bareng Laura, Opi, sama anaknya si Tarsan.
Kalau minta duit buat belajar, oke.
Kalau buat sekolah, buat belajar ada.
Itu buat ongkos pulang pergi lo.
Be, goceng buat beli minuman, 2.000 buat ongkos dua kali masuk WC udah habis.
Babe udah gak ada duit lagi.
Maaf aja, ini mau nyari duit.
Pergilah. Masih ada, jangan takut.
Ini kalau lu ngantuk di sekolah sama temen-temen lu.
Nya, aku tuh ngundang Lucky, Opi, sama
Glenn untuk datang sini, boleh kan? Kita mau belajar.
Ah, yang bener lo.
Yeah, of course. Aku tuh yang minta tolong sama Daddy.
Aku boleh bawa teman-teman ke sini. Terus kata Daddy, oke boleh.
Jadi mereka bakal datang deh.
Yaudah, gue mau bersyukur kalau lu pada belajar.
Asal jangan pada bercanda aja main, nggak mau gua.
Nanti gue bantuin dah, gue bikinin siapin buat buka puasa buat lu.
Temen lu pada puasa nggak?
Hehehe, lu jangan loncat-loncatan dulu kayak belatung arang lu.
Waduh, bangga kegirangan gue menyiapin buka puasa.
Tapi ingat, lu harus bantuin gua di dapur, oke?
Aduh, tapi aku kan.
Udah, lagu lama dipakai lagi tapi, nggak ada tapi-tapian.
Yang penting lu bantuin gua masak buat nyiapin buka puasa.
Bapak mau ke mana?
Biasa, Bapak sih tugas nyukur keliling.
Pergi dulu ya.
Mau jemput kamu. Jadi biar kita berangkatnya barengan ke rumah Laura.
Pas banget.
Ntar, ntar. Nih tangan kamu. Nah.

Wah, keren banget.
Kayaknya rumah lu makin lama makin mewah aja nih, Ra.
Gue kan setiap hari ganti perabotan.
Soalnya bokap gue direktur perusahaan nomor 1 di Jakarta.
Bokap lo hebat juga ya.
Iyalah, bokap gue.
Ya ampun, apa kabar?
Baik, baik. Sok atuh masuk.
Sok atuh mangga mangga mangga.
Makin molek ini.
Heh, siapa yang nyuruh duduk situ?
Gue sama temen-temen gue mau pakai tempat ini.
Kamu bukan pembantunya Tante Merry, kok di sini sih?
Besok kita diundang berbuka puasa oleh seseorang.
Yang akan merubah nasib kita orang miskin.
Menjadi orang kaya.
Bisa nggak kita jalan kayak kemarin?
Besok bokap tuh ngajak aku jalan.
Tidak bosan-bosannya ya.
Rupanya kamu teh diusir sama saya.
Kamu juga ya, anak yang tidak tahu diuntung.
Tante sudah mengangkat derajat kamu dari kemiskinan, Sia.
Dulu teh kamu gembel.
Opi kecewa sama Tante Merry.
You drive me crazy, baby, baby, my baby.
Aku kabur dari rumah.
Ki. My honey, sweetie, honey.
aku kabur dari rumah ki